Partai Berkarya masih belum menentukan arah koalisi dalam Pilpres 2019 mendatang.
Partai Berkarya masih menunggu keputusan Mahkamah Konstitusi terkait gugatan presidential threshold.
Guna mengusung ketua umumnya Hutomo Mandala Putra sebagai calon presiden.
Sekjen Partai Berkarya Priyo Budi Santoso menjelaskan seluruh kader Partai Berkarya.
Mendorong ketua umumnya Hutomo Mandala Putra alias Tommy Soeharto untuk maju dalam Pilpres 2019 mendatang.
Jika sampai batas pendaftaran Capres-Cawapres pada 10 Agustus mendatang tidak kunjung ada putusan dari MK,
Maka Partai Berkarya akan menggelar rapat internal untuk memutuskan koalisi.
Arus bawahnya itu nggak bisa kami tahan lagi, ingin mencalonkan.
Mas Tommy Soeharto Hutomo Mandala Putra sebagai calon presiden.
Kalau itu terjadi, ada kemungkinan rencana beliau caleg nomor 1 di Papua akan ditarik.